Gimana, Bi? Udah pulang? Aduh, ini kan udah malam. Iya, Non. Dari siang tadi sampai sekarang dia masih saja di situ. Katanya

Kamu benar. Kamu putrinya Pabaka.
Tapi apa maksud kamu kalau Pak Baka itu sudah meninggal?
Ayo, Non, kita tinggalkan saja pemburu.
Saya tidak membunuh bapakmu.
Bapak kamu meninggal karena serangan jantung.
Selamat siang, Pak.
Ini laporan perkembangan ekspor kita bulan ini.
Gandung bagaimana keadaannya?
Sejak kejadian Pak Baka kena serangan jantung itu.
Den Gandung selalu murung, Pak.
Kalau begitu, kita jangan ganggu dulu dia.
Kamu mau ke mana, Nak?
Kalau begitu kamu mampir juga di makam Subaka.
Iya, Ayah. Bagaimanapun juga dia sahabat ayah, agar langkah kamu tidak terhalangi.
Terima kasih, Ayah. Kalau begitu, saya pamit pergi dulu.
Jonggrang akan selalu mendoakan ayah. Semoga ayah bisa tenang.
Jonggrang pulang dulu.
ayah jang rang
Ngapain kamu di sini?
Saya mau ke makam ayah kamu.
Kamu gak boleh ke makam ayahku.
Gak pantes tau gak?
Jongrang, kamu jangan teriak-teriak. Kita lagi ada di sekitar pemakaman.
Eh, denger ya.
Mulut kamu tuh emang manis.
Aku hampir terpesona sama kata-kata kamu, tau gak?
Congrang, berapa kali saya katakan sama kamu?
Saya tidak membunuh ayah kamu.
Ayah kamu tuh terkena serangan jantung.

tapi kamu mencuri ayahku
Saya tidak menyakitinya.
Saya cuma ingin ayah saya dan ayah kamu tuh berdamai. Itu aja.
Seandainya kamu tahu apa yang diucapkan pada waktu itu.
Aku gak akan pernah percaya sedikit pun sama kamu.
Gimana, Bi? Udah pulang?
Ini kan udah malam.
Iya, Non. Dari siang tadi sampai sekarang dia masih saja di situ.
Katanya nunggu Non berhenti marah.
Dia udah gila apa ya? Aduh.
Cepet kasih tau Pina deh sekarang.
Rasa dia.
Tapi kenapa aku merasa seperti ini ya?
Jonggrang, saya tidak akan pernah pergi dari sini sebelum kamu keluar dari rumah.
Beraninya cuma keroyok.
Maju manusia pengecut.
Gue.
kamu takkan berhenti
Jonggrang! Saya tidak pernah bersalah! Saya tidak bersalah!
Kenapa aku merasa kasihan sama dia ya?
Dia kan pembunuh ayahku.
Apa? Gandung masih berani datang lagi?
Walaupun dikeroyok berkali-kali, dia tetap nekat datang tiap hari minta bertemu dengan Jonggrang.
Aku rasa aku tahu apa yang terjadi.
Gandung jatuh cinta pada Jonggrang.
Itu bukan jatuh cinta namanya.
Tapi mampu kebayang.
Orang jatuh cinta memang bisa jadi gila.
Aku punya rencana bagus buat Gandung.
Ini untuk
kamu tepan mereka
nah tuhan bapak alamnya
Gandung, kenalkan.
Bisa kita
Ada apa ya?
Binar, kamu ke sana dulu.
Aku ingin bicara empat mata dengan dia.
Aku adalah orang yang sekarang mengurus perkebunan teh Pak Subaka.
Pak Jongrang tahu kalau kamu datang untuk menemui saya?
Jonggrang bakal ngomong tuh seksi.
Jonggrang khawatir kamu terluka.
Aku rasa kamu sudah bisa membuatnya terpesona.
Bahkan dia mengundangmu untuk bertemu.
Jongrang, kamu menyuruh saya ke sini?
Aku dengar ayahku setuju ya mau nyatuin perkebunan teh kita.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.